Dan kita beralih dari informasi lalu lintas, selanjutnya kita ke informasi selanjutnya. 12 anggota DPR RI Komisi 4
Senin kemarin memantau kondisi harga di pasar tradisional di Serang, Banten.
Ya, Wakil Ketua Komisi Titiek Soeharto menilai bahwa pemerintah lambat mengantisipasi kenaikan harga daging sapi.
Sebanyak 12 anggota Komisi 4 DPR memantau kenaikan harga sejumlah kebutuhan pokok di pasar tradisional di Serang, Banten.
Kang, kondisi hari ini bergantung cuaca pada naik nggak, Kang, harga ikan? Apa aja naik?
Karena semua naik. Naikannya berapa itu, Kang?
Semuanya tapi ya?
Harga daging sapi bertahan di kisaran Rp120.000 hingga Rp125.000 per kilogramnya.
Saat ini pemerintah berusaha menurunkan harga daging dengan mengimpor daging beku.
Tapi Wakil Ketua Komisi 4 menilai kebijakan impor ini hanya solusi jangka pendek dan tidak konsisten, dan dipandang menyalahi komitmen swasembada daging.
Ia juga mengkritik pemerintah karena tidak mengantisipasi kenaikan harga, sehingga kenaikan harga terulang kembali di tahun ini.
Daging itu kami sudah cek ke
Ke pedagang, mungkin ke depan.
Pemerintah jauh-jauh hari sebelum masuki Ramadan sudah.
Impor sapinya jangan dadakan.
Kalau mau beli 80 ribu mungkin belinya di istana.
Titik berharap di masa mendatang pemerintah dapat menurunkan harga daging dan sembako melalui pembenahan rantai distribusi.
Adi Mazda, Serang.